Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral melaporkan penerimaan negara dari sektor mineral dan batu bara atau minerba mencapai 18,27 triliun rupiah.
Kementerian ESDM masih yakin penerimaan sektor mineral dan batubara masih bisa meningkat.
Sementara realisasi investasi sektor minerba hingga semester pertama mencapai 2,5 miliar dolar Amerika.
Pemerintah juga mencatat hingga pertengahan 2017 ini telah dibangun dua fasilitas pengolahan dan pemurnian mineral ataupun smelter.
Penerimaan negara sektor minerba kita lihat bersama ini hingga semester 1 2000.
sudah mencapai dua lima miliar dolar
Bila dibandingkan pada periode 2016 itu mencapai peningkatan yang cukup signifikan, yaitu pada 27,21 triliun rupiah.
Oke, ini adalah data dari Kementerian SDM, laporan dari Kementerian SDM menunjukkan bahwa sepanjang tahun 2016 realisasinya mencapai 27,21 triliun rupiah.
Dari target sepanjang tahun ini di 32,4 triliun rupiah.
Kita ke informasi selanjutnya, di tengah fluktuasi harga komoditas yang masih saja terjadi, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau ESDM juga mencatat realisasi produksi batu bara pada semester pertama tahun ini mencapai 139 juta ton.
Atau sebesar 477 juta ton.
Direktur Kementerian Mineral dan Batubara Bambang Gatot mengakui capaian produksi batubara tergolong masih minim.
Kementerian ESDM optimistis produksi batubara akan naik di semester kedua.
2017. Dan ini kita lihat.
Bersama seperti apa realisasi produksi batubara, kita lihat dari tahun 2013 menunjukkan pada tahun 2013 jelas saja karena pada saat itu awal ya, harusnya sebelum tahun 2013 maka bahkan lebih booming lagi.
Tapi ketika terjadi pelemahan harga komoditas dimulai sejak tahun 2013, maka tidak heran trennya juga turun, kemudian naik juga sangat tipis.
Kita lihat tahun 2013 realisasi produksi batubara Indonesia 474 juta ton, kemudian turun pada tahun 2014 menjadi
458 juta ton. Ini juga seiring salah satunya adalah rebalancing Tiongkok yang ketika itu mereka melakukan penstabilan ataupun juga perpindahan ya dari target ekonominya dan juga demand yang mengalami penurunan ketika terjadi perlambatan pertumbuhan ekonomi global.
Lalu kita lihat pada tahun 2015 sempat naik ya menjadi 461 juta ton, tapi turun lagi pada tahun 2016 dan dunia juga tahu 2016 merupakan tahun yang sulit karena pertumbuhan ekonomi tampaknya sangat rendah pada tahun 2016.
Demand juga masih turun dan sehingga realisasinya mencapai 434 triliun, maksud saya adalah 434 juta ton.
Lalu semester 1 ini mencapai 139 juta ton untuk hingga semester 1 dan kita lihat memang salah satu aturannya, kita tahu juga bahwa ada aturan pemerintah yang melarang untuk melakukan ekspor mineral mentah dan tampaknya itu juga yang mempengaruhi bagaimana ekspor batubara itu juga masih sangat terbatas hingga saat ini.